Pemerintah melalui Tim Nasional Percepatan Penanggulangan Kemiskinan akan segera melaksanakan perubahan pola penyaluran bantuan beras untuk masyarakat kurang mampu menjadi non-tunai dalam bentuk voucher.
Perusahaan ataupun perubahan ini akan dilakukan secara bertahap mulai 2017 nanti.
Sebelum itu, Tim Nasional Percepatan Penanggulangan Kemiskinan akan melakukan uji coba penyaluran pada Agustus sampai Desember 2016.
Uji coba akan dilakukan di 8 kabupaten kota.
Detik Finance melaporkan 8 kabupaten kota itu adalah Medan, Jakarta Timur, Jakarta Pusat, Bogor, Surakarta, Malang, Sidoarjo, dan Makassar dengan 20 kelurahan sasaran.
Uji coba akan menyertakan 5.000 kepala keluarga.
Saat uji coba, program beras untuk masyarakat miskin atau Raskin yang ada saat ini tetap dijalankan.